Kamu pesen apa?
Nunggu Bang Edi.
Kamu tenang aja.
Saya mau cari sarapan dulu.
Ibarat latihan tinju.
Saya mah kalau belum kena nasi.
Belum kerasa sarapan.
Kamu aja kalau mau beli nasi.
Saya cukup sarapan ini.
Iwan masih di rumah Adidu.
Abu Bun pergi.
Katanya mau ke rumah Bang Edi.
Bubun pergi sama siapa?
saya telepon dia

Halo?
Ada apa, Wan?
Saya ada info dari Ibing.
Bubun mau ke rumah Bang Edi.
Barusan dia saya coba kontak.
Bubun sama siapa?
Lagi di jalan.
Mau ke kampus?
Saya ada panggilan kerja.
Udah saya kirim sebulan yang lalu.
Panggilannya baru kemarin.
Hari ini baru mau datang.
Panggilan kerja sebagai apa?
Dari perusahaan apa?
AHT singkatan dari apa?
Andai hujan turun.
Bergerak di bidang apa?
Produksi di berbagai macam jas hujan dan payung.
Ingat, kamu masih terdaftar sebagai mahasiswa ABC.
Saya mau mengundurkan diri aja.
Kamu terikat oleh perjanjian ikatan dinas.
Di DO juga boleh.
Kamu masih harus tetap menjalani perjanjian ikatan dinas dengan kampus ABC.
Kalau tetap nekat mengundurkan diri.
Kamu akan merasakan akibatnya.
Thank you.

di depan rumah saya

di depan rumah saya

Kasih tahu Ibing. Katanya Bubun ke rumah Bang Edi sendirian. Saya telepon.
Gak bisa, HP-nya mati. Mau apa dia ke rumah Bang Edi? Kemarin dia sempat kontak Bang Edi, minta
Ketemu. Tapi Bang Edinya bilang nggak ada waktu. Mana?
Bisa ikut, lagi masuk angin. Dia baru pulang dari Jakarta, pakai bus ekonomi.
Jendelanya dibuka. Sebentar. Stop. Ada apa? Ada telepon. Halo? Di depan rumah saya seekor tikus.
Dengan sebelah kaki yang terluka. Tangkap.
Dan buang ke Sungai Cikapundung. Tikus.